Posko tingkat nasional angkutan lebaran terpadu dari Kementerian Perhubungan.
Sejak Jumat kemarin mulai beroperasi.
Posko yang bertujuan melaksanakan pemantauan dan pengendalian lalu lintas.
Dan angkutan Lebaran ini berlangsung hingga H+10 atau 17 Juli 2016.
Ya, seperti apa fasilitas di posko kesiapan Kemenhub ini?
Kami sudah terhubung dengan Fani Imaniar.
Yang akan melaporkan dari posko Lebaran Kementerian Perhubungan.
Selamat pagi, Fani.
Ya Fani, seperti apa kesiapan dari Kemenhub?
Untuk menyambut arus mudik arus balik 2016.
Dan bagaimana kondisi posko mudik yang saat ini disiapkan?
Ya, selamat pagi Yuda dan juga Anissa.
Untuk menghadapi jelang arus mudik dan juga balik.
Di Hari Raya Idul Fitri 1437 Hijriah.
atau lebaran di tahun dua ribu enam belas ini kementerian perhubungan sendiri
Sudah menyiapkan posko terpadu pantauan arus mudik dan juga balik.
Yang bertempat di lantai 7 gedung atau kantor.
Kementerian Perhubungan Republik Indonesia.
Di Jalan Medan Merdeka Barat.
Untuk Anda sendiri bisa melihat sebagai apa atau?
Seperti apa situasi saat ini?
Di hari kedua setelah diresmikannya.
Posko terpadu pantauan arus mudik ini.
Sudah banyak sendiri sistem atau pelayanan terpadu.
Yang sudah disediakan untuk memantau.
Seperti apa arus mudik dan juga balik.
Yang akan berlangsung di tahun ini.
Anda bisa melihat di belakang saya ada CCTV.
Yang memuat pantauan arus mudik.
Di titik-titik atau jalur darat sepanjang Indonesia.
Terutama di Pulau Jawa yang merupakan
Salah satu jalur vital para pengendara.
Akan melakukan perjalanan arus mudik.
Dan juga balik di tahun 2016 ini.
CCTV ini juga memantau.
Seperti apa titik-titik yang berpotensi kemacetan.
Sehingga bisa menjadi pertimbangan.
Atau juga catatan.
Bagi para pengendara yang akan melakukan perjalanan tersebut.
Dan kemudian dari CCTV ini.
Kita beralih di
Subposko Kementerian Perhubungan Direktorat Jenderal Perhubungan Laut.
Yang memantau pantauan arus mudik.
Dan juga balik dari jalur laut.
Di mana direktorat ini.
Akan bekerja sama dengan beberapa
Pihak terkait yang memantau atau juga.
Seperti in charge.
Dalam arus mudik dari jalur laut.
Sepanjang arus mudik dan juga balik di tahun 2016 ini.
Dari Direktorat Jenderal Perhubungan Laut kita beralih.
Ke posko selanjutnya.
Yakni Direktorat Jenderal Perhubungan dari Jalur Udara.
Yang memantau seperti namanya.
Ini memantau arus mudik dan juga balik.
Dari jalur udara dan berhubungan.
Dengan terminal-terminal atau juga penerbangan.
Yang berada atau beroperasi sepanjang arus mudik.
Dan juga balik di tahun ini.
Kemudian sudah dari jalur laut.
Dan juga udara, kita akan tentu saja beralih kepada.
Pihak atau juga subdirektorat yang berada di jalur darat.
Dalam hal ini Kementerian Perhubungan Direktorat Jenderal.
Perkereta apian yang juga menjadi salah satu transportasi.
Yang paling banyak dipilih oleh para pengendara.
Atau juga para pelaku yang akan melakukan perjalanan.
Arus mudik dan juga balik di setiap tahunnya.
Kemudian dari sudah ada dari laut.
Kemudian dari udara dan juga dari darat.
Tidak hanya itu saja, tetapi juga
dari kementerian perhubungan sendiri
Juga bekerja sama dengan Basarnas.
Dikarenakan seperti yang kita tahu.
Ini Basarnas berfungsi untuk memantau.
Titik-titik yang juga berpotensi menimbulkan.
Atau titik-titik berpotensi yang mana.
Ditakutkan akan terjadinya bencana di
Di sekitar atau sepanjang jalur-jalur titik.
Para pengendara ini akan melakukan perjalanan tersebut.
Yuda dan juga Anissa.
Iya, Fani, nampaknya cukup lengkap juga.
Dan juga canggih ya Yuda ya.
Berapa personel yang terlibat dalam pengoperasian posko ini, Fani?
Ya, dari H-12 atau sekitar tanggal 24 Juni 2000.
Sampai nantinya H+10 tanggal 17 Juli 2016.
Personel dari Kemenhub sendiri yang diturunkan.
Untuk memantau alur dari arus mudik dan juga balik ini.
Ada sekitar 60 sampai dengan 70 personel.
Dan tidak ada pergantian atau juga penambahan personel.
Saat diperkirakan akan menuju puncak dari arus mudik dan juga balik.
Karena dikarenakan dari sekitar 60 sampai dengan
Paling banyak 70 personel ini sudah diperkirakan akan mencakup.
Atau juga mencukupi dari segala kinerja yang akan dilakukan.
Oleh Kementerian Perhubungan ini sendiri.
Yuda dan juga Anissa.
Terima kasih Fani Imaniar untuk informasi Anda.
Selamat bertugas kembali.